Keberadaan angkutan umum sebagai salah satu transportasi publik.
Merupakan salah satu solusi mengatasi kemacetan di perkotaan seperti di Kota Bandung.
Sayangnya, keberadaan angkutan umum atau angkot seolah semakin ditinggalkan oleh masyarakat.
Udah jarang sih kalau angkot. Kenapa ditinggalin?
Karena kan ongkosnya lebih mahal ya kalau angkot itu untuk jarak jauh.
Tapi masih dalam kota itu lebih mahal dan juga panas gitu, nggak nyaman.
Kalau menurut aku kendaraan pribadi sih kayak motor gitu ya.
Soalnya kan bisa mengatasi dari kata macet juga gitu ya.
Soalnya kan kalau misalkan angkutan umum kalau kita naik ya mungkin kita tahu lah ngetem gitu kan.
Atau enggak pas sedak-sedak apa gimana gitu ya kalau bahasa Sundanya mah gitu.
Kenyamanan dan lamanya waktu tempuh menjadi alasan utama masyarakat enggan menggunakan angkot.
Adanya transportasi online juga menjadi tantangan yang membuat penumpang angkot terus menurun.
pandemi yang sempat melanda serta kenaikan bbm
semakin menyebabkan kegigilan kegigilan
BBM semakin memperburuk kondisi dan dikeluhkan oleh para sopir angkot.
Karena membuat pendapatan mereka berkurang.
Kalau sekarang sih di setoran yang sekarang sesudah pandemi ini ya udah di setoran di seratusan.
Udah lumayan lagi ya.
Ya udah lumayan lah gitu.
Walaupun bensin ya biasanya harus kalau sebelum naik kita cuman sehari cuman menghabiskan 120 gitu ya.
Kalau sekarang kan kita habis sampai 200-an untuk bensin doang gitu.
Jadi lebih besar bensin daripada setoran mobil gitu.
Sekarang susah ya.
Penumpang susah gitu ya? Iya.
Penumpang udah susah, bensin naik.
Kalau saat ini ya alhamdulillah 100.
Nyampe. Iya.
Iya, iya jauh.
Kalau dulu bisa dapat berapa? Dulu mah.
Kalau lagi pandemi cuman.
40, 30 sehari itu juga. Sekarang agak rame, alhamdulillah.
Data BPS tahun 2021, jumlah angkot di Kota Bandung mencapai 5.521 armada yang melayani 36 trayek.
Berdasarkan pantauan, angkot-angkot di Kota Bandung umumnya ramai saat jam masuk dan pulang kerja.
Selebihnya, angkot terpantau sepi penumpang.
Nah, memang seperti inilah kondisi angkutan umum di Kota Bandung.
Seringkalinya memang sepi penumpang ya.
Padahal naik angkutan umum seperti ini juga ada plus minus tersendiri.
Memang waktu tempuh menjadi lebih lama, namun ongkos yang dikeluarkan jauh lebih murah.
Pemerintah Kota Bandung menyadari bahwa angkutan umum yang ada masih belum maksimal, terutama dari sisi pelayanan.
Namun secara bertahap, Pemkot Bandung akan berusaha membangun transportasi publik yang lebih memadai.
Ya, insya Allah.
Jadi memang kami inginnya infrastruktur.
Transportasi publiknya dulu yang dibangun.
Baru setelah itu kita dorong sosialisasi warga masyarakat menggunakan transportasi publik yang aman, nyaman, murah lah gitu ya, terjangkau. Gitu.
Dengan demikian, sebelum tercapainya transportasi publik yang aman, nyaman, dan murah,
Maka masyarakat tetap tidak akan menjadikan angkutan umum sebagai pilihan transportasi yang utama.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.